Kesedihan tidak hanya dirasakan oleh keluarga dan kerabat korban.
Tetapi juga oleh warga atas kecelakaan maut truk trailer.
Yang menewaskan 10 orang di Bekasi.
Rabu malam, warga, kerabat, dan keluarga korban.
Menggelar tabur bunga di lokasi kecelakaan.
Tepat di depan Sekolah Dasar Negeri Kota Baru 3.
di Jalan Sultan Agung, Bekasi, Jawa Barat.
Warga mengaku mengenal empat korban yang merupakan murid sekolah setempat.
Dan tidak menyangka Rabu 31 Agustus menjadi hari terakhir mereka bertemu di sekolah.
Kesedihan juga dirasakan oleh Kepala Sekolah Dasar Negeri Kota Baru Bekasi, Yeti Taryati.
Yeti mengaku syok mengetahui empat siswanya.
Menjadi korban meninggal dalam kecelakaan kali ini.
Yeti dan Kepala Dinas Pendidikan setempat memutuskan.
Seluruh murid belajar di rumah selama 3 hari ke depan.
Sebetulnya saya nggak bisa bicara nih.
Makanya dari tadi.
Diajak wawancara saya susah untuk bicara.
Kejadian ini kan kita nggak tahu nih. Nggak.
Kita nggak mengharapkan dengan adanya kejadian ini.
Sendiri nggak tahu akan ada kejadian seperti ini.
Sementara itu ditemui saat mengunjungi salah
Berada di jalan besar. Selain itu, pemerintah Kota Bekasi sudah mengusulkan kepada
Badan Pengelola Transportasi Jabodetabek untuk
3 Bekasi yang menjadi korban meninggal, 6 orang dewasa.
Korban meninggal. Di antara korban dewasa yang meninggal adalah pedagang yang berjualan di
Depan sekolah dan kernet truk yang tertimpa beton menara komunikasi ketika melintas. Jadi.
Ada anaknya Pak ikut, ada 3 orang. Anaknya berapa, Pak? Ada 3. Dagang otak-otak. Oh, otak-otak. Emang udah lama ya? Udah lama dagang otak-otak, lama udah tahunan, Pak.
Dari keterangan Kapolres Metro Bekasi Kota, Kombes Hengki, saat ini sopir truk trailer telah
Ditahan dan masih dalam proses pemeriksaan. Selain menewaskan 10 orang, kecelakaan maut truk trailer
Juga mengakibatkan 23 korban luka yang masih dirawat di rumah sakit. Tim Liputan.